Penyandang disabilitas yang berprofesi tukang jahit ini mendapat order pesanan.
Untuk membuat 800 pakaian alat pelindung diri atau APD.
Dari rumah sakit swasta di Yogyakarta di tengah merebaknya virus corona.
Dalam proses pekerjaannya, para penyandang disabilitas ini.
Menggunakan contoh pakaian langsung dari rumah sakit tersebut.
Pembagian tugas pengerjaan pun dilakukan supaya proses pengerjaan tidak asal-asalan.
Mulai dari petugas yang memotong kain, membuat pola, dan yang menjahit.
Bahkan dalam proses pembuatannya, para penjahit ini menggunakan masker.
Menjaga jarak, dan langsung mengepak dan mengirimnya.
Sehingga kebersihannya pun tetap terjaga.
Dari awalnya kan banyak berita bahwa di kekurangan namanya pakaian APBD.
APD itu ya kekurangan dan.
Saya dapat kabar dari Pak Ma'ruf dari MPM itu kok.
Kabar itu semakin hari kok semakin berkurang untuk tim kesehatannya.
Makanya dia coba berkoordinasi dengan teman-teman saya yang berada di KSP ini.
Maka dalam beberapa hari ini komunikasi kami dengan pihak rumah sakit.
Teman-teman difabel bisa berkontribusi nyata dalam memproduksi APD.
Alat pelindung diri.
Kemudian kami koordinasi dengan rumah sakit PKO.
Jadi sampel ini didapat dari
Kalau ini udah bikinan teman-teman.
Sampelnya persis seperti ini.
Untuk saat ini, APD yang dibuat masih belum bisa diperjualbelikan secara bebas.
Namun rencana ke depan, APD akan diproduksi secara massal.
Gatot Tripintoko, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.